Sidang mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto kembali digelar.
Enam orang saksi dijadwalkan memberikan keterangan seputar kasus yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah ini.
Dimulai sekitar pukul 10, hanya 5 saksi yang dapat hadir di persidangan.
Saksi yang dihadirkan JPU kali ini adalah terpidana Irman dan Sugiharto.
Kemudian mantan pimpinan Badan Anggaran DPR Mirwan Amir.
Direktur PT Data Aksara Aditya Priyadi, dan Yusnan Solihin.
Pengusaha yang juga kader Partai Demokrat saat anggaran KTP elektronik dibahas.
Kelima saksi ini memberikan keterangan secara terpisah.
Majelis Hakim dan Jaksa mendalami seputar peran Novanto dan bagaimana hubungan terdakwa dengan Andi Narogong.
Tidak hanya itu, dalam sidang yang juga dikulik mengenai awal penawaran proyek KTP elektronik.
Dengan peran PT Murakabi Sejahtera yang turut.
Sudah ada rekan saya Edo Ekariski di Pengadilan Negeri Tipikor.
Edo, ada keterangan yang baru atau mungkin sesuatu hal yang signifikan dari persidangan hari ini?
Ya, Budi, pertama dapat saya informasikan bahwa tiga saksi yang sudah diperiksa sebelumnya dalam persidangan kali ini.
Itu salah satunya adalah Mirwan Amir yang merupakan mantan ketua Banggar di era DPR RI pada tahun sekitar tahun 2010 sampai 2011 kemarin sudah selesai.
Dan saat ini adalah dua orang saksi terakhir yang tengah diperiksa atau disidangkan begitu secara bersamaan.
Yaitu adalah Irman dan Sugiharto yang juga merupakan terpidana dari kasus korupsi KTP elektronik ini.
Tadi ada beberapa keterangan yang cukup menarik, Budi, diberikan oleh Irman maupun Sugiarto.
Di mana saat majelis hakim menanyakan mengenai gambaran secara umum bagaimana permulaan awal proyek KTP elektronik ini bisa dikongkalikongkan begitu oleh Setia Novanto, Irman Sugiarto.
Di mana ada pembantahan yang dilakukan oleh Irman maupun Sugiharto terkait dengan keterangan dari Andi Narogong atau Andi Agustinus pada persidangan sebelumnya.
Terkait dengan bagaimana proses awal kong kali kong ini berlangsung.
Dan langsung saja Budi, ini Setia Novanto.
Baru saja meninggalkan ruang sidang.
Dapat saya informasikan juga sidang ternyata sedang di break atau diistirahatkan dan Setia Novanto enggan memberikan komentar apa pun sementara ini terkait dengan proses hasil sidang ini.
Dan kita masih coba akan menunggu apakah akan ada keterangan pers yang akan diberikan oleh pengacara dari Setia Novanto, yaitu Firman Subagio, tadi mengikuti jalannya persidangan.
dan dapat saya informasikan tadi budi terkait dengan apa perbedaan keterangan yang diberikan
Apa perbedaan keterangan yang diberikan oleh Andi Agustinus atau Andi Narogong dengan Irman dan Sugiharto?
Ini adalah bagaimana proses permulaan awal bagaimana Setia Novanto, Irman Sugiarto dan juga Andi Agustinus ini melakukan semacam pembicaraan untuk mengkongkalingkongkan begitu.
Untuk mendiskusikan arah dari proyek KTP korupsi KTP elektronik ini.
Di mana dari keterangan Andi Agustinus disampaikan bahwa Irman maupun Sugiarto meminta kepada Andi Agustinus untuk dikenalkan kepada Setia Novanto.
Yang saat itu disebut-sebut merupakan salah satu orang yang bisa memperlicin bagaimana bisa goalnya proyek KTP elektronik itu.
Namun saat dimintai keterangan oleh majelis hakim tadi, Irman dan Sugiharto membantah secara tegas hal yang disampaikan oleh Andi Agustinus atau Andi Narogong pada persidangan sebelumnya.
Di mana menurut Irman dan Sugiharto, Andi Narogong atau Andi Agustinus lah yang justru sebenarnya membawa Irman dan Sugiharto dan mengenalkan kepada
Setia Novanto terkait untuk memulai diskusi atau memulai untuk proses awal korupsi KTP elektronik itu.
Arahnya ke mana? Ini pertama adalah terkait dengan penentuan konsorsium yang akan memenangkan proyek KTP elektronik ini.
Termasuk mengenai anggaran suntikan-suntikan anggaran dari proyek senilai 5,9 triliun ini.
Siapa saja yang bisa mendapatkan jatah dan membantu mulusnya atau jalannya proyek korupsi, proyek KTP elektronik ini. Dan
Siapa-siapa saja yang menurut keempat orang ini berhak mendapatkan suntikan-suntikan dana untuk memperlancar jalannya proyek KTP elektronik ini.
Dan saat ini sidang masih ditunda, Budi, rencananya setelah pukul 6 sore nanti akan dilanjutkan kembali dan masih terkait dengan pemeriksaan dua terpidana Irman dan Sugiharto.
Terkait dengan bagaimana awal mula proyek korupsi KTP elektronik ini berlangsung.
Tadi juga dapat kami informasikan juga Firman Subagio, pengacara.
Novanto menyatakan akan memberikan nama-nama orang yang juga terlibat ini dari sektor politik begitu.
Dan ini merupakan langkah Setia Novanto, salah satu langkah Setia Novanto untuk menjadi justice kolaborator ataupun yang membantu proses penyidikan.
Membantu KPK menyelesaikan proses penyidikan kasus megakorupsi KTP elektronik ini.
Sementara begitu, Budi.
Baik, terima kasih Edo Ekariski.
Maksud Anda saya koreksi, pengacara Setia Novanto itu Firman Wijaya bukan Firman Subagio.
Kami ucapkan terima kasih kepada rekan.
Saya Edo Ekariski yang melaporkan dari Pengadilan Tipikor Jakarta.